Sepanjang 2022, sederet bencana alam yang melanda berbagai wilayah di Indonesia.
Bencana juga menyebabkan hampir 6 juta orang mengungsi.
Lebih dari 8.000 orang luka-luka serta 43 orang hilang.
Merujuk data Badan Nasional Penanggulangan Bencana atau BNPB,
Per 4 Desember, terjadi lebih dari 3.000 bencana di berbagai wilayah di Indonesia sepanjang 2020.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG mengatakan,
Sebagian besar wilayah Indonesia telah memasuki puncak musim hujan.
Cuaca ekstrim diperkirakan akan terjadi hingga akhir Januari.
Gejala ini akan menurun secara perlahan pada awal Maret 2021.
BMKG memprediksi wilayah yang berpotensi mengalami curah hujan tinggi adalah
Bukit Barisan, Kepulauan Belitung, Jawa Barat, Jawa Tengah, Kalimantan,
Sulawesi Barat, Sulawesi Selatan, dan Pegunungan Papua.
BMKG juga mengimbau masyarakat dan pemerintah untuk mengantisipasi kekeringan.
Ia berpotensi terjadi di Nusa Tenggara, Jawa, Kalimantan Barat, dan Riau pada Mei hingga Juni mendatang.

Kepala Pusat Data Informasi dan Komunikasi BNPB.
BNPB Abdul Muhari mengatakan.
Berdasarkan catatan 5 tahun terakhir, daerah dengan bencana hidrometeorologi terbesar.
Adalah Provinsi Aceh, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, Kalimantan Selatan, Kalimantan Barat, serta Sulawesi Selatan.
BNPB memprediksi pada 2023, ketujuh provinsi ini berpotensi dilanda bencana hidrometeorologi.
Dengan frekuensi lebih tinggi dibandingkan wilayah lainnya di Indonesia.

adalah provinsi aceh jawa tengah jawa timur kalimantan selatan dan serbuk jawa tengah jawa timur kalimantan selatan
Jangan sampai terbakar dulu baru dipadamkan gitu. Jadi mungkin ini yang menjadi fokus di awal tahun itu pasti, itu masih hidrometeorologi basah.
Nanti di menjelang tengah tahun di periode Juni, Juli, Agustus itu kita sudah bersiap dengan potensi karhutla di 6 provinsi.
Kemudian balik lagi di peralihannya September Oktober itu kita akan cuaca ekstrim puting beliung.
angin kencang, dan lain-lain. Di ujung, di akhir tahun, kita akan menghadapi lagi hidrometeorologi.
Kebijakan Publik, Trubus Rahardiansyah mengatakan, penanganan bencana merupakan tanggung jawab bersama.
Dimulai dari pemerintah pusat, pemerintah daerah, hingga masyarakat.
Menurutnya bencana di Indonesia terjadi secara berulang setiap tahun.
Sehingga warga sudah memahami karakteristik bencana dan wilayah tempat tinggal mereka.
Pra bencana, kemudian saat terjadinya bencana.
Dan pasca bencana.
Itu menjadi tanggung jawab bersama.
Bukan tanggung jawab pemerintah pusat, bukan pemerintah daerah.
Bukan ini, tapi adalah tanggung jawab pemerintah pusat, pemerintah daerah, masyarakat.
Berkolaborasi. Kita ini negeri yang tiap tahun mengalami yang namanya bencana.
Harusnya sudah inilah ya, sudah apa namanya, ya paham betul lah ya, paham betul akan karakteristik dari bencana itu sendiri.
Trubus juga mengimbau pemerintah provinsi.
Dan pemerintah kabupaten kota memahami kondisi lingkungan.
Kesiapsiagaan masyarakat dan ketangguhan berbasis desa dan keluarga dalam menghadapi bencana.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.